Pasca operasi tangkap tangan di unit pelaksana teknis Dinas Pendidikan Kecamatan Salawu,
Kepolisian Resor Tasikmalaya memeriksa 17 kepala sekolah sebagai saksi.
Pemerintah daerah akan memberikan bantuan hukum terhadap PNS yang diduga bersalah.
Menggunakan dana bantuan operasional siswa.
Kepolisian Resort Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terus melakukan pengembangan terkait operasi tangkap tangan di unit pelaksana teknis.
Dinas Pendidikan Kecamatan Salawu, Kabupaten Tasikmalaya.
Sebanyak 17 dari 34 kepala sekolah dasar negeri menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Sejak Senin hingga Selasa siang ini.
Mereka dimintai keterangan penyidik terkait peran 4 PNS serta 1 tenaga honorer.
Yang sempat diamankan dalam operasi tangkap tangan.
Kelimanya diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Pemotongan dana bantuan operasional siswa secara terstruktur.
Kerugian negara mencapai 1 miliar 62 juta rupiah.
Polisi masih terus mengumpulkan alat bukti untuk menetapkan tersangka dalam kasus ini.
Hari ini kita lagi memanggil daripada kepala sekolah.
Di mana dengan harapan kita mendapat suatu alat bukti yang mendalam.
Artinya bukan berarti kita nggak udah dapat, kita udah dapat alat bukti.
Tapi kita memperdalam alat itu sendiri.
Dengan ada itu kita semakin yakin.
Bahwa hasil perbuatan melawan hukumnya.
Berapa kepala sekolah yang sudah dimintai keterangan? Sebagian.
Dari 34 itu sudah sebagian untuk hari ini. Ada setengahnya.
Sementara itu, pemerintah daerah Kabupaten Tasikmalaya
Masih menunggu proses hukum oknum PNS yang tersangkut kasus ini.
Jika ditetapkan sebagai tersangka,
Pemerintah daerah akan memberikan bantuan hukum.
Meski bersalah, para pegawai ini memiliki hak untuk mendapatkan pembelaan.
Kalaulah memang nanti sudah.
Dalam posisi ada tersangka, karena itu menyangkut masalah lain.
ASN, saya selaku ketua Korpri pasti memberikan bantuan hukum.
Pasti itu memberikan bantuan hukum nanti. Walaupun.
Sekarang belum ada penetapan tersangka.
Masih dalam proses apa namanya kepolisian penyidikan itu kan.
Walaupun memang kalau misalkan tersangka berarti otomatis dianggap tidak benar.
Itu tetap dikasih bantuannya, Pak.
karena ada hak benar ya pak
Atau tidak benar dalam posisi itu.
Misalkan kan tetap kita kan harus diberikan bantuan hukum.
Polisi menyita uang tunai 850 juta rupiah dalam operasi ini.
200 juta lainnya sudah dialokasikan.
Sehingga total mencapai 1 miliar 62 juta rupiah.
Para pelaku bertindak dengan modus memotong anggaran dana BOS.
Untuk 34 sekolah dasar.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa.